PT Transportasi Jakarta pada Jumat 5 Februari 2021 kembali meluncurkan pembaruan terhadap aplikasi TJ yang dapat diunduh oleh pengguna Transjakarta. Yaitu yang diusulkan oleh kemudian oleh
Ada sekitar 6 fitur baru yang tersemat pada aplikasi bagi pengguna aplikasi telepon pintar ini.
Di antaranya adalah fitur pencarian rute.
Dengan fitur ini, pelanggan dapat melakukan perencanaan perjalanan dari tempat asal ke tempat tujuan dengan menggunakan Transjakarta.
Selain itu terdapat pula fitur pencarian bus dan halte.
Pelanggan dapat dengan mudah melacak keberadaan bus secara real time hingga halte yang beroperasi.
Pembaruan dan penambahan fitur ini merupakan usaha PT Transportasi Jakarta untuk meningkatkan pelayanan bagi pengguna Transjakarta.
Nah, perbedaan paling mencolok adalah dari sisi aplikasi TJ yang baru dan yang tidak ada di aplikasi.
TJ yang lama adalah aplikasi TJ yang baru ini sudah memiliki fitur lacak bus yang saat ini dinanti-nanti oleh para pelanggan kita.
Jadi sekali lagi lacak bus ini para pelanggan tahu busnya ada berapa lagi di belakang dan posisinya sudah di mana.
Dan berapa lama lagi setiap bus itu akan tiba di halte yang mereka berada saat ini.
Itu yang paling utama.
Tetapi selain itu kita ada fitur lain, yaitu fitur lacak rute.
Tadi yang saya sudah jelaskan.
Untuk mereka mengetahui posisi mereka dari sini ke tujuan harus naik berapa halte dan dari halte mana, turun di halte mana, transit di halte mana.
Dan kita ada fitur juga, dua halte sebelum mereka sampai, itu si aplikasi akan mengeluarkan notifikasi untuk bisa memberitahukan kepada pelanggan, dua halte lagi Anda harus turun.
Berbagai fitur baru tambahan ini tentu saja akan memudahkan bagi pelanggan Transjakarta.
Namun hal ini perlu ditunjang juga dengan fasilitas lain guna menunjang kelancaran penggunaan aplikasi ini dan fitur-fiturnya.
Terutama pada fungsi utama aplikasi ini, yaitu sebagai media pembayaran tiket Transjakarta.
Ini sih kalau seandainya pendapat saya sih sangat dipermudah ya, tapi terkadang barcode-nya itu agak susah, di layarnya itu agak susah gitu.
Jadi agak lama.
Gitu.
jadi agak luar biasa
Kadang.
jadi agak luar biasa
jadi agak luar biasa
jadi agak luar biasa
Ya saya sih mohon ke TJ-nya tolong diperbaiki gitu ya.
Tapi belum tahu sih kalau sekarang udah bisa lewat handphone mobile kayak gitu.
Iya, belum ada apa ya? Nggak disosialisasi juga sih sama petugasnya, jadi masih ngetap-ngetap kartu.
Sosialisasi penggunaan aplikasi ini memang sangat diperlukan.
Dari platform aplikasi, dapat diketahui bahwa aplikasi ini sudah diunduh sebanyak 100.000 kali.
Hal ini dirasa kurang dibanding pengguna aktif Transjakarta yang mencapai 1 juta orang lebih.
Gatot Trihardianto, Indra Setiawan Widodo, Jakarta.